Oh iya, yang tentang mantannya Boy itu emang kayak gimana sih?
Dia pasti sakit hati banget sama mantannya, iya kan?
Terus udah gitu jadi dia pengen mainin semua cewek yang ngedeketin dia dan dideketin juga.
Ya kan, kayak Mondi zaman dahulu tuh.
Ih, enggak. Enggak gitu, enggak gitu.
Boy tuh cuma mau hangout keluar kalau misalnya dia diajakin jalan.
Terus dia tuh kalau misalnya lagi berduaan nih ya, dia tuh gak pernah ngegombalin gue waktu itu.
Terus kalau setau gue sih, kalau gue lagi sama temen-temen ceweknya tuh yang ceweknya gitu.
Dia gak pernah berani bilang kalau dia tuh suka sama ceweknya.
Ya udah, kita tunggu aja reaksi Boy selanjutnya.
Iya enggak? Sambil kita nungguin reaksi Boy yang selanjutnya kayak gimana.

Gak diangkat sih sama Raya?
Atau jangan-jangan dia lagi sibuk berduaan kali sama Mondi.
Aku pamit dulu ya. Aku baru ingat aku mau ke rumah Boy.
Cepet sembuh ya.
Hai Sin, kita hari ini bisa ketemuan gak sih? Lo sekalian aja ajak Megan, Meli, gue pengen curhat nih.
Wah, kenapa nih lagi galau gundah gulana?

Lagi butuh pendapat kalian aja.
Oke deh kalau gitu. Sip. Ciao sekarang. Bye.
Wah, Reva telpon ya.
Ya ampun Raya, dari tadi tuh lo susah banget dihubungi.
Soalnya sekarang gue lagi di rumah sakit nih, lagi dirawat.
Iya, badan gue drop, gue akan tipes.
Tapi lebih parah dari lo.
Terus sekarang lo dirawat di rumah sakit mana?
Udahlah, gampang. Nanti gue BBM-in.
Yang jelas sekarang gue lagi butuh istirahat total.
Udahlah, lo gak usah khawatir, lo santai aja.
Yang jelas buat beberapa hari ini gue perlu istirahat.
Dan kayaknya gue belum bisa masuk sekolah deh.
Yaudah, yaudah. Kalau gitu gue doain supaya lo cepet sembuh ya.
pokoknya gue mau tidur
Pokoknya lo harus janji sama gue. Kalau ada apa-apa, lo butuh sesuatu, lo harus kabarin gue.
Mau malam, subuh sekalipun. Oke, janji?
Aduh, tau gue.
Sorry ya Raya, gak bisa datang.
Kayaknya Reva bener bener marah sama gue.
Dan dia gak bakalan percaya lagi sama gue.
Kita harus siap-siap, Boy. Harus latihan.
Kejuaraan tarung bebas sudah semakin dekat.
Yaudah, yaudah. Hari ini mendingan kita latihan fisik aja dulu kali ya.
Dan kalau misalnya kita nggak nge-gym, mendingan kita ke sport hall aja.
Eh, lo tumben mau cerita sama kita-kita. Biasanya lo cerita sama Raya.
Ah, iya nih Sin, soalnya Raya tuh lagi sakit. Dia lagi dirawat di rumah sakit.
Serius? Sakit apaan?
Sakit tipes, tapi kayaknya lebih parah daripada gue deh.
Makanya itu dia butuh istirahat total. Jadi kita mendingan jangan ganggu dulu aja.
Yang terpenting kita harus doain supaya Raya cepat sembuh, oke?
Dan tadi juga Raya udah janji sama gue, kalau misalnya ada apa-apa dia pasti langsung telepon kita.
Kasian. Yaudah, iya bener deh kata lo, Re. Yang penting kan kita doain semoga cepet sembuh.
Yang penting kan sekarang udah dirawat di rumah sakit, ya kan?
Iya bener, tapi kan gue jadi gak ada yang ngajarin ngebut. Dia gak bisa ngajarin gue dong sekarang.
Kok lo tiba-tiba pengen ngebut-ngebut? Pengen jadi pembalap ya? Kayak Raya sama Reva?
Soalnya kemarin kan gue ngobrol sama Haikal tuh. Terus dia bilang sama gue dia suka sama Raya karena Raya.
Itu pembalap terus kayak tomboy-tomboy gitu.
Yaudah, semoga sukses ya.
Reva, Reva, sekarang lu, Re. Gue pengen banget tahu. Katanya Cindy lo minta kita datang ke sini.
Biar cerita sama kita-kita soal kegalauan lo. Kenapa lo galau kayak di pulau-pulau gitu?
Ya, gue mau cerita tentang Boy.
Waktu itu Boy ke rumah gue.
Terserah lo mau percaya sama gue atau enggak.
Terserah juga lo mau bilang gue masih PHP-in lo lah.
Gue masih kayak cowok playboy lah, itu terserah lo.
Yang penting sekarang gue udah ngungkapin perasaan gue yang sebenarnya ke lo.
Gue juga gak maksa buat lo jawab kok.
Lo mau jawab atau enggak itu terserah lo.
Jadi gitu deh ceritanya, girls. Menurut kalian gimana?
Malah pada bengong.
Kita kan serius ngedengerin cerita lo, gimana sih? Ternganga.
Aduh, kalau kayak gitu sih menurut gue Boy serius banget Re sama lo.
Kalau dia nggak serius, dia nggak mungkin pakai acara datang-datang segala ke rumah lo tau.
Jangan salah, bisa aja pas dia lagi deketin si Reva, di sisi lain dia lagi pacaran sama Angel, ya kan?
Namanya juga playboy, gak mungkin dia stuck sama satu cewek.
Bener juga Megan.
Tumben lu, makin lama makin pintar jadi dokter cinta ya.
Nih ya, gue setuju banget tuh sama Megan.
Bisa aja kata-kata puitis itu buat siapa pun.
Ih, enggak. Boy itu sebenarnya nggak playboy. Serius deh, serius. Boy itu nggak playboy.
Lo inget gak sih, dulu tuh gue pernah deket sama Boy.
Sampai banyak yang ngira kalau gue tuh jadian sama Boy. Padahal sebenarnya enggak sih.
Tapi jujur dulu tuh gue agresif banget ngedeketin dia.
Tapi emang boynya gak pernah nolak gitu kalau diajak jalan.
Soalnya kan Boy baik banget ya, jadi dia tuh gak mau nyakitin perasaan cewek.
Lagian juga kayaknya waktu itu dia lagi butuh teman gitu, soalnya dia baru putus kan sama pacarnya, eh, mantannya.
Oh iya, yang tentang mantannya Boy itu emang kayak gimana sih?
Dia pasti sakit hati banget sama mantannya. Iya kan? Terus udah gitu.
Jadi dia pengen mainin semua cewek yang ngedeketin dia dan dideketin juga.
Ya kan kayak Mondi zaman dahulu tuh.
Ih, enggak. Enggak gitu, enggak gitu.
Boy tuh cuma mau hangout keluar kalau misalnya dia diajakin jalan.
Terus dia tuh kalau misalnya lagi berduaan nih ya, dia tuh gak pernah ngegombalin gue waktu itu.
Terus kalau setau gue sih, kalau gue lagi sama temen-temen ceweknya tuh yang ceweknya gitu.
Dia gak pernah berani bilang kalau dia tuh suka sama ceweknya.
Ya udah, kita tunggu aja reaksi Boy selanjutnya.
Iya enggak? Sambil kita nungguin reaksi Boy yang selanjutnya kayak gimana.
Kita cari tahu juga tuh hubungannya dia sama Angel tuh apa.
Hubungan itu apa?
Gue latihan balap sama siapa ya? Kan Raya lagi sakit.
Sama Reva aja. Kan dia jago bawa motornya, ya kan, Re? Ya kan?
Enggak deh. Kayaknya gue lagi gak mood deh.
Gue sih bisa ajarin lo teknisnya aja. Cuma gue gak mungkin nemenin lo latihan.
Oh, ya udah gak apa-apa. Kalau gitu lo ajarin gue teknisnya aja.
Oke, kalau gitu gue harus tahu dulu nih. Biasanya lo kalau ngebut itu startnya berapa? Berapa kilometer?
Lumayan kok gue kalau ngebut sekitar 40 km per jaman lah.
Aduh, Cindy, Cindy. Yaudah, coba gini deh.
Lo mulai start awal dari 60 km.
Terus lo coba terus, coba terus sampai bisa lewat dari 100. Lo coba aja kayak gitu dulu.
Yaudah kalau gitu gue habisin latihan sendiri. Tapi lo, Mek, lo gak boleh ke mana-mana.
Lo harus pantau gue latihan agar gue semakin jago.